Serta seluruhnya supaya Amanda juga bisa dihadirkan dalam persidangan ini guna membuktikan keterangan atau laporan dari Pak Yosua. Jadi untuk kami juga secara hukum kita akan mencoba untuk Lalu tim penasihat hukum dari Terima kasih, Yang Mulia. Kami Ini menyampaikan, kita akan melanjutkan dan sementara ini kita periksa saksi yang bersangkutan. Padahal kami sama sekali tidak meminta rekam medis. Kami membawa dokter untuk melakukan pemeriksaan terhadap saksi Amanda ini.
Namun kami tidak bisa bertemu.
Untuk itu yang mulia, mohon izin.
Kiranya dapat melakukan paksa karena saksi ini.
Menurut pendapat kami.
Penuntut umum memiliki peran yang krusial untuk bisa meluruskan.
Seluruh surat dakwaan yang kami buat.
Dikarenakan juga ada potensi adanya pemberian keterangan palsu.
Pada saat memberikan keterangan di kasus anak AG.
Di bawah sumpah.
Oleh karena itu kami klarifikasi.
Kemudian juga ada beberapa hal lain.